Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan transplantasi terumbu karang bersama dengan ribuan warga dan juga tokoh masyarakat di Kabupaten Badung, Bali.
Transplantasi terumbu karang itu merupakan bentuk pemeliharaan lingkungan di kawasan tersebut.
Kehadiran Puan Maharani di Pantai Pandawa Badung, Bali Rabu pagi disambut ribuan warga dan tarian kecak.
Kedatangan Ketua DPR RI tersebut sebagai bentuk dukungan pemeliharaan lingkungan.
Salah satunya melakukan transplantasi terumbu karang dengan memasukkan bibit-bibit terumbu karang yang membentuk kata Puan Maharani.
Datang untuk kemudian bersama-sama dengan Pak Bupati dan Pak Wakil Gubernur.
Untuk nantinya rencananya akan merenovasi kios di kawasan Pantai Pandawa ini.
Akan ada 51 kios yang dibangun sehingga kiosnya itu nanti akan lebih menjadi baik.
Kemudian saya juga tadi sudah pesan harus baik, bersih, dan kemudian terawat.
Sehingga kalau datang ke sini semuanya itu tertata dengan baik.
Bali bisa menjadi lebih bagus, lebih baik, dan kebersihannya harus dijaga.
Mulai bulan Oktober ini akan dibangun.
Kemudian dalam waktu berapa lama, Pak Bupati? 3 bulan.
Bulan katanya Pak Bupati akan selesai.
Dan ini saya minta supaya Pantai Pandawa ini bisa ekonomi birunya itu bisa terawat.
Selain itu, bersama tokoh masyarakat dan juga pejabat setempat, dilakukan pelepasan tukik ke laut bersama warga.
Selanjutnya ada gerakan bersih.
Pantai dengan mengambil sampah yang ada di laut.
Sudah cukup terawat, harus dirawat lagi, dan apa harapannya?
Untuk sektor pariwisata tetap dijaga ekonya, eco greennya, kemudian tetap alam, tapi bisa membangun pariwisatanya menjadi lebih baik gitu.
Puan Maharani juga berdialog dengan kelompok nelayan Pantai Pandawa untuk mendengarkan suara hati mereka.
Para nelayan meminta bantuan fasilitas menangkap ikan di laut.
Jadi semuanya itu harus berkirim surat kebutuhannya apa dan atas nama kelompok.
Kelompoknya, nggak boleh perorangan. Nanti sebisa mungkin akan saya bantu untuk diberikan bantuan yang diperlukan oleh kelompoknya.
Pemkab Badung berjanji akan memberikan bantuan 7 buah perahu motor mesin tempel dengan ukuran 5 groundstone yang akan datang pada bulan November.
Di akhir kegiatannya, Puan menemui ratusan mahasiswa Fakultas Perikanan dan Kelautan Universitas Udayana.
Para mahasiswa berharap agar DPR memberikan dukungan perbaikan fasilitas pantai untuk menunjang peningkatan pariwisata.

pembelajaran dan penghargaan dpr di jepang
pembelajaran dan penghargaan dpr di jepang